Apakah disebut gaya kepemimpinan militer, ya.
Pasti ada hal-hal positif ya yang akan beliau bawa dari nilai-nilai kepemimpinan militer.
Misalnya soal disiplin, lalu kegigihan, kemudian rasa cinta terhadap
Pada tanah air, tentu itu pasti akan dibawa beliau dalam memimpin Indonesia.
Tapi banyak juga hal-hal baru mungkin yang didapat beliau ketika 100% terjun sebagai politisi sipil.
Misalnya pendekatan dialog yang demokratis. Ya.
Lalu keluasan dalam berkomunikasi.
Tentu juga akan diimplementasikan oleh Pak Prabowo. Ya.
Sehingga kami yakin gaya kepemimpinan beliau yang sudah terbukti.
Baik semasa beliau dinas di kemiliteran.
Maupun ketika beliau mendirikan, membesarkan partai politik.
Dan berpartisipasi dalam politik sipil.
Tentu akan semakin sempurna, semakin lebih baik.
Insya Allah gaya kepemimpinan Pak Prabowo.
ya, yang menggabungkan antara nilai-nilai di kemiliteran.
Akan membuat negara kita lebih baik, lebih maju lagi.
Rakyatnya lebih sejahtera, insya Allah.